Calon Wakil Gubernur DKI Jakarta Silviana Murni.
Mensosialisasikan program unggulannya saat hadir memenuhi undangan komunitas Majelis Taklim.
Di Kelurahan Susukan, Kecamatan Ciracas, Selasa pagi.
Dalam sambutannya, Silvi meyakinkan warga.
Selain menawarkan program baru, dirinya juga akan melanjutkan program pemerintahan sebelumnya.
Yang dianggap sukses.

Program kita dan kemudian ya tentu saja saya menyampaikan bahwa.
Jangan sampai terprovokasi dengan apa pun, yang penting lihatnya kenyataannya.
Kalau ada yang bilang kalau gubernur ganti kemudian ganti, saya pikir enggak lah.
Kalau yang baik pasti ditingkatkan.